Inilah kepanikan sejumlah warga yang terjadi saat gempa dengan magnitudo 5,8 mengguncang Bali pada Senin sore.
Gempa bumi yang terjadi sekitar pukul 15.36 waktu Indonesia Tengah ini.
Membuat warga berhamburan keluar gedung untuk menyelamatkan diri.
Kepanikan juga dialami sejumlah warga yang tengah menunggu pasien di sebuah rumah sakit.
Iya, goyang-goyang gitu. Keras nggak, Bu? Keras. Terus.
Bukan apa setelah Saya lari, gotong nenek keluar. Panik Ibu ya? Panik, jelas panik, Mas. Sampai berteriak saya.
Kerasnya guncangan gempa yang berpusat di 74 km arah tenggara Kuta Selatan Bali ini.
Juga terasa di Pulau Lombok, Nusa Tenggara Barat.
Sejumlah warga yang berada di sebuah pusat perbelanjaan langsung keluar dari gedung.
Demikian juga dengan sejumlah pasien rumah sakit Provinsi NTB.
Yang lari keluar dan bertahan di luar ruangan.
Karena khawatir jika terjadi gempa susulan.
Jelas sekali Luhut ini goyang ya.
Berapa kali gempanya?
Sekitar mungkin 4.
Lama, lama dia.
Nggak terlalu lama, cuman goyangnya tuh besar sekali. Besar ya.
Tak hanya di Pulau Bali dan Lombok,
Gempa yang berpusat di 9,36 derajat lintang selatan.
Dan 115,59 derajat bujur timur ini juga dirasakan warga Pulau Jawa.
Sejumlah wartawan yang ada di ruangan media DPRD Banyuwangi, Jawa Timur.
Yang merasakan getaran gempa langsung keluar ruangan untuk menyelamatkan diri.
Gempa yang terjadi antara 5 hingga 7 detik tersebut.
Juga dirasakan oleh seluruh warga di Banyuwangi.
Iya, keras sekali pas kita asik bikin data di komputer.
Tiba-tiba gempa, guncangannya lumayan keras.
Panik tadi, Mas.
Panik langsung lari-lari keluar semua.
Karena memang cukup keras, goncangannya cukup keras.
Dirasakan berapa lama, Mas?
Nggak lama, mungkin ya hitungannya detik lah itu ya.
Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika atau BMKG kelas 3 Banyuwangi.
Saat dikonfirmasi melalui sambungan telepon membenarkan.
Gempa magnitudo 5,8 yang dipastikan tidak berpotensi tsunami tersebut.
Telah terjadi di 74 km tenggara Kuta Selatan Bali.
Di kedalaman 124 km.
Hingga Senin sore, pihak Badan Penanggulangan Bencana Daerah.
Atau BPBD Banyuwangi masih.
Melakukan monitoring ke sejumlah kecamatan dan desa.
Untuk mengetahui apakah ada kerusakan.
Yang ditimbulkan oleh gempa tersebut.
Tim Liputan CNN Indonesia.